Berbagai isu seputar revisi Undang-Undang KPK, RKUHP, masalah Papua hingga lambannya penanganan kabut asap mengundang keprihatinan luas.
Di Yogyakarta, mahasiswa yang akan mengikuti aksi Gejayan Memanggil berkumpul di sejumlah titik.
Aksi dimulai pukul 1 siang di Jalan Gejayan, tepatnya di pertigaan Kolombo.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Gejayan, Yogyakarta.
Selamat siang, Hendrawan. Bagaimana nanti skema pergerakan aksi yang mengikuti Gejayan Memanggil pada siang ini?
Aldi, skema pergerakan aksi yang Anda maksud tadi, di mana mahasiswa bergerak dari tiga titik kumpul yang berbeda.
Saya berada di salah satu titik kumpul, yaitu di depan kampus Sanata Dharma di Jalan Gejayan, Yogyakarta.
Namun beberapa saat yang lalu mahasiswa yang sudah berada di lokasi ini sudah mulai berjalan menuju ke lokasi yang jaraknya sekitar
Meter dari lokasi saat ini saya berjalan, yaitu di pertigaan Kolombo di Jalan Gejayan ini.
Ada dua titik kumpul lain yang digunakan mahasiswa untuk berkumpul, yaitu di Bundaran UGM dan juga di depan UIN.
Atau Universitas Islam Sunan Kalijaga yang biasa disebut mahasiswa sebagai pertigaan revolusi.
Dari tiga titik kumpul ini, kemudian mahasiswa bergerak menuju ke pertigaan Kolombo di Jalan Gejayan ini.
Yang menarik dari dinamika yang terjadi dari tagar Gejayan memanggil yang menggerakkan mahasiswa pada siang hari ini.
Di mana tadi malam saya sempat melihat di media sosial, Gejayan memanggil merupakan tagar yang paling nomor satu di Twitter.
Dan kemudian pada pagi hari ini muncul beberapa surat dari sejumlah universitas di mana mereka menyatakan tidak terlibat dengan aksi ini.
Bahkan Universitas Sanata Dharma misalnya adalah salah satu universitas yang meminta mahasiswanya untuk tidak bergabung.
Dan bahkan BEM dari Universitas Sanata Dharma mundur dari aliansi mahasiswa yang melakukan aksi pada siang hari ini.
Kalau kita melihat surat-surat yang dikeluarkan oleh universitas-universitas ini memang tidak lazim seperti biasanya.
Mengapa? Karena mahasiswa tentu saja di Yogyakarta tidak hanya melakukan aksi pada kali ini.
Saja. Mereka juga melakukan aksi dalam isu-isu lainnya.
Namun baru kali ini atau setidaknya ini adalah salah satu di mana universitas mengeluarkan surat terbuka yang kemudian disampaikan kepada warga universitas.
Sivitas Akademika dan kemudian tersebar ke luar universitas.
Nah, bila kita melihat isu-isu yang dibawa oleh mahasiswa adalah isu-isu yang sebenarnya saat ini sudah banyak mendapat kritikan dari warga masyarakat.
Misalnya tentang RUU KPK, kemudian isu tentang Papua.
Isu lingkungan tentang pembakaran hutan, kabut asap dan sebagainya.
Ini adalah isu-isu yang sebenarnya sangat wajar atau banyak kita dengar di masyarakat.
Selain mengkritisi pihak pemerintah, Presiden Jokowi misalnya, kritik ini juga ditujukan kepada pihak DPR yang kemarin sudah mengesahkan RUU KPK menjadi undang-undang.
Inilah yang menjadi tuntutan mahasiswa yang saat ini akan menggelar aksi Gejayan Memanggil.
Mungkin pertanyaan adalah mengapa dilakukan di Gejayan?
Karena bila kita ingat tahun 98 saat reformasi, salah satu mahasiswa yaitu Moses Gatotkaca tertembak di lokasi ini.
Sehingga ada salah satu jalan di Jalan Gejayan ini yang kemudian diberi nama Jalan Moses Gatot Kaca.
Cukup ganjil begitu ya, ada universitas atau BEM yang ingin atau menolak aksi tersebut pada hari ini.
Kemudian berapa jumlah kampus atau jumlah aksi yang akan ikut dalam
Aksi protes Gejayan Memanggil pada siang ini?
Jumlah kampus yang akan bergabung awalnya jumlahnya kami pertama kali mendengar ada 3 universitas.
Namun kemudian ini bergulir menjadi 10 universitas.
Nah, apakah kemudian ini jumlahnya terus meningkat sehingga jumlahnya akan meningkat lagi?
Kami belum mendapatkan informasi terakhir berapa jumlah universitas yang akhirnya bergabung di aksi Gejayan Memanggil ini.
namun bila kita melihat sejumlah kampus yang akan bergabung berapa jumlah universitas yang akan bergabung di aksi kejadian memanggil ini
Fakta di lapangan di lokasi titik kumpul tempat saya menyampaikan informasi ini.
Dan kemudian di titik lain di Bundaran UGM tampaknya jumlah mahasiswa cukup banyak.
Dan saat ini jalan di Gejayan saat ini arus lalu lintas sudah mulai dikurangi oleh pihak kepolisian. Aldi.
Baik, Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia, terima kasih atas informasi Anda dari Yogyakarta.
Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia.